Emang ya, makanan yang satu ini gorengan Indonesia banget, semacam kearifan lokal.
Gitu. Buat nemenin sarapan cocok, nemenin ngopi cocok, dan juga buat nongkrong juga cocok. Ya, tapi
Kita nggak mengarah ke sana. Namun tahukah Anda bahwa gorengan punya sejarahnya sendiri sebelum
Menjadi makanan yang sangat awam di Indonesia. Sebelum membahas soal gorengan yang populer di
Indonesia, sebaiknya kita tanya dulu nih, apakah masyarakat tahu dari mana asal mula makanan ini?
Nggak tahu ya, kita juga belajar gitu dari orang ke orang gitu awal-awalnya gitu. Nggak tahu gorengan dari mana asalnya gitu. Belum pernah dengar. Taunya gorengan tuh.
Makanan dari mana awalnya? Dari apa ya? Nggak tahu dulu. Iya, nggak tahu dari mana soalnya. Apa? Iya, nggak tahu dari mana tuh. Nggak tahu dari mana gitu ya. Iya. Tapi
Sebenarnya tidak ada catatan pasti kapan makanan yang digoreng itu populer di.
Tengah masyarakat. Namun, para pemerhati kuliner menyebut teknik memasak dengan
Cara menggoreng mulai diperkenalkan oleh masyarakat Tionghoa sekitar abad ke-10. Temuan ini
Disesuaikan dengan jenis makanan khas Tionghoa, yaitu tahu, yang juga mulai dikenal pada abad ke-9.
Hingga abad ke-10. Itu. Jadi awal-awalnya memang dari daerah pesisir dan minyak.
yang pertama kali dipergunakan, diperkenalkan pada saat itu ialah minyak dari jenis nabati. Itu dari jenis nabati.
Yaitu minyak wijen.
Karena teknik minyak dalam beberapa buku sejarah dunia itu orang-orang dinasti Kuo.
Jenis makanan yang digoreng kemudian semakin populer di Indonesia pada era penjajahan Belanda.
Sebelumnya, masyarakat Indonesia sebenarnya lebih banyak mengolah makanan dengan cara dikukus dan direbus.
Gorengan itu seakan udah jadi budaya.
Karena gorengan itu makanan simple.
Makanan simple, tidak mengenal waktu, ya, tidak mengenal waktu, tidak mengenal syarat. Itu.
Tidak mengenal waktu, tidak mengenal syarat.
Dan simpelnya itu kita kalau mau kenyang bisa dengan porsi yang lebih banyak dan bisa dibawa.
Seiring dengan berkembangnya zaman, gorengan seolah tidak bisa lepas dari kebutuhan makanan masyarakat.
Namun perlu berhati-hati ya.
Karena terlalu banyak mengkonsumsi jenis makanan yang digoreng juga tidak baik bagi kesehatan. Edo Ekariski, Fordanto Bimantoro,